Aktivitas di Pelabuhan Makassar sejak 7 hari jelang Natal terus meningkat.
Dalam sehari sedikitnya terdapat 2 sampai 5 kapal berlabuh.
Hingga Rabu siang tercatat sudah 199.000 penumpang berangkat dari pelabuhan ini.
Di antaranya KM Labelu yang mengangkut 998 orang dari Makassar tujuan Parepare, Balikpapan, Tarakan, hingga Nunukan.
Kemudian KM Gunung Dempo yang mengangkut 2.522 orang tujuan Surabaya lalu Jakarta.
Selain jelang Natal dan Tahun Baru, peningkatan jumlah penumpang ini juga terjadi seiring dengan adanya libur sekolah.
Orang tua, berapa lama rencana liburannya? Ya, sampai akhir.
Sampai masuk sekolah. Masuk sekolah. Nah,
Terus melihat kondisi ini, apakah lebih padat kondisi sekarang atau dibanding tahun sebelumnya kalau liburan?
Lebih padat yang sekarang.
PT Pelindo 4 memperkirakan lonjakan penumpang naik 20% dibandingkan Natal tahun baru sebelumnya.
Penumpang kami prediksi untuk Nataru tahun 2022-2023 itu meningkat sebesar 20% dibanding dengan tahun lalu.
Atau kalau secara jumlah itu 506 ribu sekian dibanding tahun lalu sekitar 400.

Untuk kapal Nataru itu asumsi kami meningkat.
meningkat sekitar empat persen
Jadi tahun ini diasumsikan untuk Nataru 2022-2023 sebesar 1.005 kol kapal. Maka.
Regional Head 4 Pelindo Endriani Muiz menambahkan, di wilayah kerja Pelindo 4,
Peningkatan aktivitas pelayaran tidak hanya dari Pelabuhan Makassar.
Tapi juga Parepare, Sulawesi Selatan, dan Bitung, Sulawesi Utara.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.